Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, minggu kemarin mendapat kejutan berupa ucapan ulang tahun dari seluruh kepala dinas Pemkot Surabaya.
Di hari ulang tahunnya ke-56, Risma mendapat kue spesial berbentuk gedung Siola serta karya seni buatan warga eks lokalisasi Doli.
Usai tiba dari Eropa setelah menjadi pembicara di beberapa kota, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Diberikan kejutan ucapan selamat ulang tahun oleh seluruh kepala dinas di pemerintahan Kota Surabaya.
Hadiahnya berupa kue tart gedung Siola Tunjungan yang menjadi salah satu di antara simbol kota Surabaya.
Selain kue tart, Risma juga dikado karya seni warga Dolly berupa lampu hias bergambar Risma dengan tulisan "Memimpin dengan Hati Nurani".
Pada 20 November lalu, Risma genap berusia 56 tahun.
Dalam ulang tahunnya, Tri Rismaharini ikut berbagi kebahagiaan dengan satu di antara petugas kebersihan Balai Kota Surabaya yang sudah lanjut usia bernama Munir.
Saya memang bermimpi waktu saya ditanya orang, pasti saya nggak selalu ngomong bahwa saya ingin warga Surabaya itu lebih sejahtera.
Nah, macam-macam sejahteranya, tapi mungkin Tuhan belum berkehendak ya kok ini datang diberikan.
Cobaan banjir yang besar gitu.
Dengan perayaan ulang tahunnya, Risma juga berpesan kepada seluruh SKPD untuk bekerja dengan sungguh-sungguh memberikan pelayanan kepada masyarakat Surabaya.
Tri Risma hari ini, wali kota dua periode ini lebih memilih meneruskan jabatannya daripada dicalonkan sebagai calon gubernur Jawa Timur dalam pilkada tahun depan.
Wahyu Pratama, Surabaya.